Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Warga Desa Gending, Kabupaten Probolinggo,
Selasa siang digegerkan dengan ular piton yang bersarang di atap rumah.
Pemilik rumah terpaksa mendatangkan pawang ular.
Karena ular sepanjang 3 meter lebih itu sudah hampir seminggu bersarang di rumahnya.
Warga Desa Gending, Kecamatan Gending, Kabupaten Probolinggo.
Selasa siang digegerkan oleh penemuan ular piton.
Yang bersarang di atap rumah pasangan suami istri Hasan dan Halimah.
Hasan meyakini ular sepanjang 3 meter tersebut telah bersarang lama di atap rumahnya.
Yang paling kecil yang ini, dan melihat ini apa ular apa bukan, Mbak, gitu.
Jadi mbaknya itu menjawab, iya itu ular deh.
Terus bilang ke ibunya. Terus ya itu terus ibunya melihat itu ternyata ular.
Ular jenis sanca kembang ini sebelumnya sempat menghebohkan.
Warga di pinggir pantai utara Probolinggo.
Karena hewan ternak milik warga sering hilang, kemungkinan dimangsa ular tersebut.
Dengan bantuan seorang pawang ular, akhirnya warga berhasil menangkap ular tersebut.
Biasanya tidak pernah. Mungkin sudah dari faktor keadaan banjir.
Mungkin terbawa arus banjir, akhirnya ke tepi pantai.
Jadi selama ini belum ada penemuan ular piton di daerah pesisir.
Selanjutnya ular piton ini akan dipelihara oleh pawang ular.
Dan diberikan kandang yang aman di kantor desa.
Sementara untuk biaya pakan akan diambilkan dari iuran dan hasil sumbangan warga.